Dan kini kita akan memantau kondisi terkini arus lalu lintas di Pelabuhan Merak, Banten.
Sudah ada produser lapangan Putih Vanfudi dan juga ada koresponden Wida Subianto di Simpang Karanglo, Malang, Jawa Timur.
Kita akan ke Putih terlebih dahulu.
Putih, bagaimana kondisi di Pelabuhan Merak saat ini terlihat?
Sepertinya banyak kendaraan yang antri untuk menunggu masuk ke kapal.
Selamat malam Taufik dan juga pemirsa.
Hari ini adalah hari pertama cuti bersama.
Di momen Lebaran atau Idul Fitri 1444 Hijriah.
Sehingga memang tentu semakin mendekati hari Lebaran ini pemudik semakin banyak melakukan pulang kampung seperti itu.
Tidak terkecuali di Pelabuhan Merak dan Banten. Pelabuhan Merak Banten.
Dan dapat saya sampaikan saat ini memang di belakang saya merupakan mobil-mobil yang sedang melakukan.
Yang sedang mengantri untuk menunggu kapal selanjutnya yang akan siap mengangkut kendaraan mereka.
Dan juga mereka sendiri.
Tentunya ke Pelabuhan Bakauheni, Pulau Sumatera.
Dan tadi berdasarkan hitungan kami dan juga saya sempat berbincang dengan para pemudik ini.
Waktu tunggu mereka rata-rata adalah 2 sampai 3 jam.
Sehingga memang ini waktu yang cukup lama dibandingkan kemarin sebelum memasuki arus puncak mudik.
Ini sekitar 60 menit saja seperti itu.
Dan pada hari ini sudah bertambah waktu antriannya.
Dan semakin malam.
Semakin banyak kendaraan yang menunggu.
Sehingga memang diperlukan antisipasi dari pihak KSDP dan juga para stakeholder setempat.
Untuk melakukan rekayasa lalu lintas supaya antrian ini tidak membludak sampai keluar area pelabuhan.
Dan data yang kami dapatkan dari Posko Merak sejak kemarin hingga pagi tadi, data terakhirnya.
Yaitu mulai pukul 8 pagi hingga pukul 8 pagi kemarin hingga pukul 8 pagi tadi ini.
Sudah ada sebanyak lebih dari 130 ribu penumpang yang melakukan penyeberangan dari Pelabuhan Merak menuju Pelabuhan Bakauheni.
Kemudian untuk kendaraan roda 4 sendiri ini per tanggal atau per pukul 8 pagi tadi ini sudah ada sebanyak 16.000 kendaraan.
Yang akan menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni.
Dan jumlah tersebut.
Kemudian saya berikan informasi sedikit tentang kondisi di Pelabuhan Ciwandan.
Di mana kemarin pada tanggal 18 hingga pukul 19 pagi tadi pukul 8 itu sudah ada sebanyak 11.000 kendaraan.
Kemudian memang seperti yang tadi saya sampaikan sebelumnya.
Ini semakin malam kendaraan yang datang semakin banyak baik di Pelabuhan Merak Banten maupun Pelabuhan Ciwandan.
Sehingga memang sudah ada antisipasi yang dilakukan oleh pihak ASDP untuk mencegah adanya kepadatan antrian.
Yang dapat mengular di jalan arteri di Cilegon menuju pintu masuk Pelabuhan Merak.
Yaitu sudah disiapkan pintu-pintu atau disiapkan titik-titik kantung parkir yang akan menjadi titik delay system.
Di mana nanti kendaraan-kendaraan yang menunggu antrian untuk masuk kapal akan ditempatkan di titik-titik kantung parkir yang sudah disediakan.
Sehingga tidak mengular sampai jalan arteri yang juga akan mengganggu lalu lintas di sekitarnya.
Tetapi Taufik dan juga pemirsa, memang jika sistem delay itu masih tidak bisa mengendalikan jumlah kepadatan antrian kendaraan yang datang di Pelabuhan Merak.
Maka sudah disediakan juga titik delay system lainnya, yaitu di rest area kilometer 43.
Tentunya kita berharap dengan adanya sistem delay tersebut, mudik pada tahun ini akan berjalan lebih aman, lancar dan juga terkendali.
Tetapi rupanya pemerintah ini sudah menyiapkan ancer-ancer atau kebijakan emergensi yang akan diambil.
Ketika memang kendaraan ini masih tetap membludak dan tidak terkendali ketika sudah dilakukan sistem delay.
Baik di Pelabuhan Merak maupun di pelabuhan maupun di titik rest area kilometer 40.
Yaitu opsi kontingensi yang akan diambil jika memang.
Kondisi di Pelabuhan Merak.
Dan juga Pelabuhan Ciwandan ini betul-betul tidak terkendali.
Pintu tol Cilegon seperti pada tahun lalu.
Dan tentunya kita berharap dengan adanya atau dengan dibukanya dua pelabuhan, yaitu Pelabuhan Merak dan juga Pelabuhan Ciwandan untuk kendaraan roda 2 dan juga kendaraan truk-truk besar.
Maka tentu kita berharap bersama-sama supaya mudik ini dapat berjalan dengan lancar dan juga para pemudik dapat bertemu dengan keluarga mereka lebih cepat seperti itu.
Dan tadi juga saya sempat mendapatkan informasi mengapa ini pemudik lebih banyak datang pada malam hari, khususnya pada malam semalam seperti itu.
Karena memang mereka ini baru memasuki hari libur pada hari ini sehingga mereka memilih untuk segera mudik pada tanggal hari pertama cuti bersama.
Sehingga dengan keputusan yang sama tersebut oleh rata-rata pemudik menyebabkan penumpukan terjadi di Pelabuhan Merak.
Dan juga Pelabuhan Ciwandan seperti yang terjadi pada semalam.
Mulai pukul dini hari, pukul 2 hingga pukul 4 itu terjadi kepadatan di Pelabuhan Merak yang mengular hingga pintu keluar Pelabuhan Merak.
Dan juga antrian masuk kendaraan motor yang mengular sampai pintu masuk dermaga, pintu masuk Pelabuhan Ciwandan.
Tetapi antrian tersebut sudah sempat terurai pada pukul 6 pagi tadi.
Dan selain itu juga karena memang pada siang hari ini cuaca lebih terik dibandingkan malam hari.
Tentunya akan memberikan kenyamanan para pemudik.
Tetapi hari ini Taufik dan juga pemirsa, saya akan memention sedikit kondisi cuaca.
Tadi siang ini cuacanya cerah, kemudian sore hari ini sudah mulai mendung.
Tetapi memang kondisi gelombang atau arus lautan di sekitar Pelabuhan Merak dan juga Ciwandan ini cukup tenang.
Tetapi baru saja ini terjadi rintik-rintik hujan dan kita tentunya berharap supaya tidak terjadi hujan lebat yang akan mengganggu pelayaran menuju Pulau Sumatera.
Pelabuhan Bakauheni itu.
Baik, terima kasih Puti Fanfudi.